Terima kasih Anda masih bersama kami di After 10.
Kejaksaan Negeri Kabupaten Mojokerto menerima pengembalian uang kerugian negara.
Senilai 1 miliar 30 juta rupiah dari terdakwa Kepala Disperindag Kabupaten Mojokerto.
Uang senilai 1 miliar lebih berasal dari kasus korupsi normalisasi sungai.
Di Kecamatan Jatirejo dan Gondang pada tahun 2016 lalu.
Pengembalian uang kerugian negara ini diserahkan langsung oleh pihak keluarga terdakwa.
Meski telah dikembalikan ke negara, proses hukum terhadap terdakwa dilanjutkan.
Hingga putusan dari Pengadilan Tipikor Surabaya.
Sebelumnya terdakwa Didik Pancaning Agro pada 2019 lalu telah ditetapkan sebagai tersangka.
Oleh Kejaksaan Tinggi Jawa Timur pada 2009.
Pada bulan Agustus, terdakwa dijebloskan ke penjara karena diduga melakukan tindak pidana korupsi.
Normalisasi sungai dengan kerugian negara.
Miliar 30 juta rupiah. Menerima pengembalian kerugian negara atas nama terdakwa Didik Pancaning Argo yang saat ini sedang ditangani di Pengadilan Tipikor Surabaya. Dan hari ini kita menerima pengembalian sebesar 1 miliar 30 juta rupiah. Perkara ini adalah
Perkara di mana terdakwa telah melakukan tindak pidana dengan melakukan penggalian mineral tanpa izin dari yang.